Bella, sebenarnya kita mau ke mana sih?
Kita mau ke tempat kemarin aku lihat sundel bolong itu.
Kak, kita pulang aja yuk, Rafa nggak mau di sini.
Tapi Rafa, kita harus temuin dulu sundel bolongnya.
Tenang aja Rafa, kan ada Kak Ali sama Kak Bella di sini.
Adam di dapur ngapain tuh?
Adam, hati-hati, Dam.
Adam, lantainya nggak apa-apa.
Ih, bukan ditanya Adamnya, lantainya.
Ada perlu bantuan gak?
Adam, hati-hati Dam, kamu perlu bantuan gak?
Kok orang nggak jawab ya?
Kok si Adem cicing wae?
Mendingan sekarang kita cek aja ya Adam di dapur.
Tadi aku lihat sundel bolong di luar.
Sundel bolong, Pak Rete.
Aduh, lihat Adam deh.
Nih, itu pasti Adam habis makan itu.
Ke mana ya? Gini aja deh, mendingan kita mencar aja nyarinya. Hayo Bella, kamu ikut tante. Kita
Sana yuk carinya. Hah? Saya ke mana? Aduh, ah, sana aja.
Gak ada, Bella. Kak Adam. Kak Adam. Sini bukan dia. Ya, dia nggak ada di sini. Itu di mana ya Adam teh?
Ini kan topinya Adam. Iya bener, ini topinya Adam. Pak Rete, Ali, Rafa, Ali.
Lah, itu kan si Adam nih. Adamnya mana? Iya, itu punya Adam. Mendingan kita semua balik.
Aja dulu ke rumah yuk. Ya udah, yuk, cepetan. Ayo, yuk. Ini kan punya Adam.
Kasian Adam diculik sama Sundel Bolong. Ayah, pokoknya kita harus nemuin Adam secepatnya. Iya.
Tapi ayah yakin Adam pasti diculik oleh sundel bolong itu. Sundel
Bolong itu pasti menyangka Adam adalah anak yang sudah lama meninggal.
Tapi pertanyaan saya, masa iya sih ada anak sundel bolong kayak gemblong puncak gitu?
Ih, Pak Rete malah bercanda aja aku masih. Bulat. Mami, kita pulang aja yuk.
Rafa nggak mau diculik sama sundel bolong. Heh, Pak Rete. Ini teh gara-gara Pak Rete ya. Pak Rete.
Bukannya bikin tenang, malah jadi tambah nakut-nakutin. Salah dewa aing mah nya geus kolot teh dah.
Sekarang yang mesti kita pikirin teh, gimana caranya kita nemuin Adam. Apalagi sebentar lagi kan sore.
Sore teh kan gelap kalau udah malam, Pak Rete. Iya, kalau siang-siang terang, apalagi ke Dagon.
Buburinyayan panon. Nah, itu Pak RT tahu. Berarti kan Pak RT sekolah. RT.
Kasihan Pak Rete. Bener, sian saya. Bella, sebenarnya kita mau ke mana sih? Kita mau ke tempat kemarin aku lihat sundel bolong itu.
Kak, kita pulang aja yuk, Rafa nggak mau di sini. Aku takut. Tapi Rafa, kita harus temuin dulu.
Sundel bolongnya. Tenang aja Rafa, kan ada Kak Ali sama Kak Bella di sini. Ya kan Bella? Itu pocong.
Anak-anak warga?
Kami main di sini dari tadi gak ngeliat siapa-siapa.
Terus kita harus cari ke mana lagi nih?
Bentar, bentar. Aku kok masih penasaran.
Mungkin Adam gak sengaja mergokin mereka kali.
Udah tenang, Rafa, kamu aman sama kita kok.
Teu baralik barudak teh kamarana sih?
Pak Rete mesti telepon polisi sekarang juga, Pak Rete.
Kasih tahu sama polisi kalau kita teh kehilangan Adam.
Mah, sampai jam segini Adam belum pulang-pulang juga. Aduh.
Nggak bisa, Bu Ranti.
Bukan apa-apa, aturannya itu kalau mau lapor kehilangan.
Kali 24 jam anak hilang.
Baru bisa dilaporkan dan dicari.
Aduh, Pak Rete.
Lama banget atuh eta mah.
Pak Rete, Adam itu tanggung jawab kita loh.
Orang tuanya tuh nitipin ke kita supaya kita jaga.
Eh, sekarang anaknya hilang.

Yang bikin saya sakit kepala, Bu Ranti.
Kita bilang yang nyuliknya manusia, yang diculiknya manusia.
Mungkin bisa dicari.
Ini kan sundel bolong, dedemit.
Lagi keadaan genting gini masih cari kesempatan aja.
Mentang-mentang di rumah kosong.
Pak Rete bener-bener merendahkan saya.
Enak aja main peluk-peluk. Emang saya cewek apaan?
Biarpun saya cantik, tapi saya punya selera tau, Pak Rete.
Tadi yang ngerewek kaki saya.
Kenapa cuma kaki? Kenapa nggak leher aja sekalian?
Modar dong saya.